Diduga menerima suap, Bupati Bengkulu Selatan Dirwan Mahmud ditangkap KPK pada Selasa.
Selain Bupati, KPK juga membawa istri dan dua terduga lainnya.
Namun saat sampai di Mapolda Bengkulu, Dirwan mengaku tidak menerima suap.
Bupati Bengkulu Selatan Dirwan Mahmud ditangkap KPK di rumah pribadinya di Jalan Gerak Alam, Padang Pematang, Kota Mana.
Pada Selasa sekitar pukul 18.15 menit waktu Indonesia Barat.
Dirwan dibawa ke Polda Bengkulu dengan menggunakan kendaraan dinas milik Bupati.
Bupati Bengkulu Selatan ini ditangkap diduga karena kasus dugaan pungutan liar mutasi pejabat dan juga terkait dugaan fee proyek.
Selain Dirwan dan istri, KPK juga menangkap seorang PNS dan pihak swasta.
Berikut barang bukti uang sekitar 100 juta rupiah yang diduga terkait proyek.
berikut barang bukti uang sekitar seratus juta rupiah yang diduga terkait proyek